3 Mei 2022, pesisir pantai utara Jawa Tengah dilanda banjir pasang atau banjir rob.
Banjirop melanda sejumlah daerah di wilayah Jawa Tengah, yakni Tegal, Kabupaten Pekalongan, Kota Semarang, Demak, Pati, dan Rembang.
Tingginya gelombang yang terjadi di pesisir pantai utara Jawa Tengah mencapai 1,2 hingga 2,5 meter.
Menurut Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional, keadaan ini terjadi karena adanya gravitasi bulan dan juga gelombang laut yang cukup tinggi.
Hal yang harus diantisipasi adalah ketika terjadinya bulan purnama dan juga kondisi parigi yang telah terjadi tanggal 17 Mei 2022 yang lalu.
Sebelum terjadinya banjir rob di Jawa Tengah, BMKG mengeluarkan peringatan dini banjir rob dan gelombang tinggi untuk wilayah pesisir Jawa Tengah pada 23 hingga 24 Mei 2017.
Dua faktor dari bulan atau faktor kosmogenik, faktor astronomis pada banjir pasang di pantai utara yang lalu itu tidak terlalu dominan.
Sehingga kemungkinan besar yang mempengaruhi itu adalah karena adanya gelombang laut yang memang cukup tinggi.
Keadaan ini juga disebabkan oleh penurunan permukaan daratan.
Menurut data dari Badan Informasi Geospasial, Gatot Pramono mengatakan setiap tahunnya permukaan di wilayah Jawa Tengah turun 9,5 hingga 9,8 cm.
Kalau kita lihat di 2017 itu memang penurunannya itu sekitar 8,4 cm per tahun.
Kemudian 2018 9,5 dan 2019-20 itu 9,8.
Jadi kurang lebih memang bahwa terjadi.
Penurunan atau apa rate penurunan, percepatan penurunan dari wilayah tersebut ya.
Gara-gara apa adanya penurunan land subsidence seperti itu.
Terkait dengan rob sendiri, itu kan faktornya macam-macam, Mbak ya.
Ada faktor alamnya juga, ada faktor tanggulnya, seperti itu.
Kalau memang ini ada tanah yang turun, Mbak.
Tanah yang turun.
Terus kemudian ada apa faktor apa gelombang misalnya yang
Nah, tapi juga ketika tanah turun itu bisa jadi si tanggul yang sudah dibuat itu kan turun, Mbak. Nah,
Ketika ada air ya airnya masuk.
Ia juga menambahkan permukaan tanah yang semakin turun akan berpotensi meningkatkan masuknya air laut ke daratan.
Kondisi perigi dan peningkatan gelombang tinggi serta banjirop serupa juga berpotensi terjadi di pesisir Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama pemerintah pusat terus berupaya untuk membuat tanggul.
Demi mengantisipasi banjirop di pesisir Jakarta.
Banjirop itu kan antisipasinya ada beberapa program ya.
Di antaranya dibuatnya tanggul, ya. Kemudian juga kita minta warga yang ada di sekitar banjirop, ya.
Juga bisa pindah ya tempatnya. Kemudian juga kita terus lakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Hati-hati karena banjirop ini kan datang ya, tidak hanya di musim hujan ya.
Selama pasang, bulan purnama, dan lain-lain itu sering adanya banjirop.
Apalagi kita tahu sekarang ada perubahan iklim, ya. Nah, ini juga menyebabkan adanya meningkatnya banjirop.
BMKG menyebutkan bahwa potensi terjadinya banjirop di pesisir Jakarta akan terjadi.
Namun memang tidak akan sebesar yang terjadi di Jawa Tengah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Menghimbau masyarakat yang tinggal di pesisir Jakarta untuk selalu waspada dan hati-hati dengan keadaan.
Bella Mulahela, Indra Hadi, Jakarta.